Selasa pagi, Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke Lanud Sulaiman, Bandung.
Dalam kunjungannya, Jokowi menyampaikan rasa bangga memiliki pasukan berbaret jingga yang siap membela tanah air.
Selasa pagi didampingi Panglima TNI Gatot Nurmantyo, Menko Polhukam Wiranto, Sekretaris Kabinet Pramono Anung dan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan,
Presiden Joko Widodo tiba di Lanud Sulaiman, Bandung.
Sebagai Panglima tertinggi TNI, saya memerintahkan Korps Paskhas agar selalu setia kepada NKRI, menjaga Pancasila, mempertahankan Undang-Undang Dasar 1945, dan menjaga Bhinneka Tunggal Ika.
Sebelum memberikan pengarahan kepada prajurit, Jokowi sempat berkeliling memeriksa kesiapan pasukan.
Saya ingin memastikan kesiapan pasukan dan yang paling penting, saya lihat sendiri tadi, pasukan sangat siap.
Berulang kali Joko Widodo mengingatkan bahwa Indonesia adalah negara yang berbineka tunggal ika.
TNI dan Polri harus mampu menjadi perekat persatuan bangsa.
Rati Astriani, Bandung.